Teman-teman, setelah kita cerita kasus kekerasan, dua plat nomor di situ. Ya, boleh, Nanti kita lakukan.
Pada tanggal 20 Februari.
Itu menghubungi lagi korban dan menyatakan ingin mengembalikan kartu pelajar milik korban.
Kemudian korban menyampaikan bahwa saat ini korban sedang berkunjung ke rumah temannya.
Saudara R di TKP, di sekitar TKP di Komplek Grand Permata di Ulujami.
Kemudian tersangka dengan menggunakan kendaraannya bersama saksi A dan saksi S.
Mendatangi ke arah korban yang sedang berada di rumah temannya.
Di depan rumah temannya korban, saksi A menghubungi korban, kemudian korban tidak mau keluar.
Kemudian tersangka juga.
Berkomunikasi dengan korban, akhirnya korban keluar.
Mengarah ke sebelah rumah dari Bapak R dan Bapak N ini.
Sampai di belakang mobilnya tersangka, kemudian terjadi keributan.
Tersangka mengkonfirmasi apakah benar korban telah melakukan perbuatan yang tidak baik kepada.
Terjadi perdebatan, akhirnya terjadi peristiwa kekerasan terhadap anak.
Dengan cara pelaku menendang kaki korban sehingga korban terjatuh.
Kemudian pelaku memukul korban berkali-kali.
Menggunakan tangan kanan pelaku.
Kemudian saat korban sudah terjatuh, pelaku menendang kepala korban.
Kemudian menendang perut korban.
Berdasarkan keterangan saksi-saksi, barang bukti, dan alat bukti yang kami dapatkan.
Kami telah menetapkan saudara MDS sebagai tersangka.